Banyaknya asisten rumah tangga yang masih menikmati libur Lebaran di kampung halaman masing-masing.
Membawa berkah bagi sebagian besar penatu di wilayah Jakarta.
Hingga sepekan setelah Idul Fitri, masih ada penyedia jasa cuci pakaian yang mengaku kebanjiran order.
Lihat saja antrean keranjang berisi pakaian kotor di salah satu penatu di kawasan Duren 3, Jakarta Selatan ini.
Ya, alhamdulillah sih dibanding kayak hari-hari biasanya kalau nggak Lebaran.
Itu kayak omsetnya kayak yang nyuci itu semakin bertambah setelah Lebaran ini.
Ya kalau kemungkinan sih 100% ada.
Keberadaan jasa cuci pakaian atau yang populer dengan sebutan laundry kiloan ini cukup membantu para ibu rumah tangga.
Apalagi yang tak punya waktu untuk mencuci pakaian di saat asisten rumah tangga pulang kampung.
Keuntungannya praktis lah, nggak capek.
Terus nggak mahal juga kan kalau laundry kiloan kan.
Udah dengan setrika itu.
Meski demikian, tak semua penatu mengalami lonjakan permintaan jasa cuci pakaian yang signifikan.
Penatu di daerah Tegal Parang, Jakarta Selatan ini misalnya.
Nah, dari tanggal 6.
Sampai hari ini itu ada peningkatan, tapi belum signifikan lah.
Apa ya? Mungkin.
Di bawah 25% lah.
Belum dan masih fluktuatif.
Biasanya kita di 30, kemarin ada 50 sampai 70 kilo per hari.
Terus kemarin turun lagi jadi 30 kilo per hari.
Di kawasan ini, usaha sejenis memang tersebar di berbagai penjuru.
Terdapat tak kurang dari 10 penatu di sepanjang Jalan Tegal Parang Utara, Jakarta Selatan.
Gatotri Hardianto, Kuncoro, Jakarta.